Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengolah usulan Kementerian Dalam Negeri terkait penyederhanaan laporan pertanggungjawaban dana operasional RT RW di Jakarta.
Namun usulan tentang digitalisasi LPJ diprediksi tidak efektif karena belum semua pengurus RT RW paham sistem digital.
Wakil Gubernur DKI Sandiaga Uno membenarkan adanya pembahasan di Biro Tata Pemerintahan Pemprov tentang usulan penyederhanaan LPJ di tingkat kepengurusan RT RW.
Namun digitalisasi berupa pengunggahan bukti dan kwitansi dianggap tidak akan efektif karena belum semua pengurus melek digital.
Selain itu, pembuatan sistem komputerisasi baru juga memakan waktu lama.
Sandiaga mengungkap hal ini menjadi penting mengingat koordinasi tingkat provinsi ke RT RW sering kali mandek karena pembuktian dana operasional yang rumit.
Disusun oleh Bu Premi di Biro Tata Pemerintahan. Jadi kita nggak usah suzon dulu. Yang penting transparansi tetap.
Ada dorongan untuk disederhanakan, tapi masih mengikuti kaidah-kaidah transparansi.
Jadi apakah mungkin laporannya dibuat sederhana sekali, pengeluarannya, bukti pengeluarannya itu tidak perlu dilampirkan kwitansi-kwitansi.
Dan itu yang jadi salah satu masukan.